Utara gelombang tinggi supaya kita nanti akan berlabuh.
Berlindung di Pulau Panjang.
Pagi hari, Iptu Sahata Sitorus beserta jajarannya.
Mengelilingi perairan Karimun menggunakan speedboat.
Dalam sehari, polisi air atau Polair Polres Karimun.
Berpatroli sebanyak dua kali, di pagi dan sore hari.
Untuk memantau apakah ada potensi kejahatan yang bisa timbul.
Hari itu, mereka mengunjungi Stuna.
Sebuah desa yang terletak di pesisir timur Kabupaten Karimun.

Ke perbatasan-perbatasan kita dengan negara luar seperti Singapura, Malaysia. Apabila terjadi laka laut, kecelakaan laut, memang kita selalu kita mendapat informasi dari nelayan. Karena memang.
Dengan jumlah penduduk seratusan orang.
Desa Setuna menjadi perhatian kepolisian.
Hal ini wajar karena letak desa yang terpencil di Kabupaten Karimun.
Aksi gerak cepat polisi ini diapresiasi oleh Apit.
Salah satu nelayan di Desa Setuna.
Yang merasa sangat terbantu dengan adanya polisi yang berpatroli.
Beberapa tahun yang lalu kita bermasalah dengan nelayan jaring kurau. Itu kan.
Jaring kurau itu kan nyampaknya nggak di posisi yang ditentukan.
Yang dikasih izin kan.
Jadi saat itu ini kawan-kawan itu pernah menyandra.
Dalam arti kata menyandra itu mencari jalan penyelesaian.
Jadi kita menyelesaikan hal itu melalui Polair dan juga Kapolres Karimun.
Beliaulah yang membantu sehingga kita hari ini bekerja pun nyaman.
Penyaring Kurong yang ada di sekarang ini.
Selain menyisir wilayah pantai,
Kapal-kapal yang bersandar di perairan Karimun juga tidak luput dari pantauan Polair.
Dokumen kapal secara rutin diperiksa.
Razia ini bertujuan untuk mengurangi resiko kemungkinan terjadinya penyelundupan kayu atau narkoba.
Meski upaya telah maksimal untuk dilakukan.
Namun Polres Karimun merasa masih ada ganjalan.
Dalam menjalankan aksi pengamanan.
Pengamanan ini, yaitu belum idealnya jumlah personil dan kapal yang berpatroli menjaga Pulau Karimun Besar.
Untuk menjaga kita keselamatan kita bersama ya. Ya, selalu gunakan life jacket.
Efektif sekali karena setiap hari kita melaksanakan patroli minimal 2 kali.
Tapi karena untuk ketahui bahwa Karimun ini.
Luasnya kepulauannya sepertiga dari luas seluruhnya.
2/3 itu laut.
Jadi kita juga keterbatasan juga dalam hal patroli, pengamanan, dan pengawasan.
Jadi untuk tahu juga bahwa Karimun ini.
Untuk satuan sampingnya ada Lanal.
Ada juga Kompi 136 Raider.
Tidak dipungkiri, ancaman kejahatan bisa terjadi.
Kapan dan di mana saja.
Sudah menjadi pedoman bagi polisi.
Untuk bekerja sebagai pelindung masyarakat apa pun halangan dan keterbatasannya.